Tuduhan orang bahwa ini adalah kecelakaan murni, inilah hasil otopsi.
Hasil temuan tim Hotman 911, Vina, almarhumah Vina di Cirebon.
Yang memerkosa adalah Eko.
Pada saat Eko memperkosa, almarhumah masih perawan.
Yang ketiga, Eka Sandi.
Yang keempat, Jaya alias Kliwon.
Yang kelima, Hadi Saputra.
Sedangkan DPO yang juga ikut memperkosa menurut berkas adalah
Tuduhan orang bahwa ini adalah kecelakaan murni, inilah hasil otopsi.
Hasil otopsi mengatakan bahwa.
Dan berbagai luka di tubuhnya yang jelas-jelas bukan karena kecelakaan.
Waktu saya ketemu bapaknya almarhumah, dia mengatakan.
Bapak almarhumah ini kerja sebagai nelayan.
Di Malaysia. Dalam kesempatan ini, kalau memang sudah nggak ada lagi yang menolong mereka ini.
Mohon kepada klien saya Bapak Prabowo untuk menjamu mereka makan siang atau makan malam dengan menghidangkan kepiting.
Kesukaan dari putrinya ini.
Bapaknya nangis menceritakan itu kepada Hotman.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.